Belum dateng kali.
Mana tuh anaknya?
Gue bawain kue nih buat lo.
Aduh, sorry Angel, gak usah.
Oh iya Angel, gue pengen ngomong sesuatu sama lo.
Ya udah ngomong aja.
Mendingan kita ngomong di luar aja.
Yaudah gue taruh dulu kali ya.
Gue taruh tas dulu.
Gue mau klarifikasi.
Kalau mereka tuh gak pacaran, mereka tuh gak jadian.
Masa sih?
Jadi ternyata itu tuh kerjaan matirinya Reva.
Seolah-olah kalau Reva tuh udah jadian sama Alex.
Ngarep lah sama Reva.
Padahal Reva udah ngomong loh sama Alex.
Kalau Reva tuh udah minta maaf dia gak bisa jadi pacarnya.
Jadi sebenarnya handphone Boy itu dibajak.
Dan sampai saat ini Boy nggak tahu kalau yang ngebajaknya siapa.
Ya lagian si Angelnya aja kegeeran.
Kalau misalkan si Boy jadian sama dia.
Padahal enggak tuh.
Ya, tapi kayak Raya.
Itu tuh lo denger dari pihak Boy doang?
Terus lo percaya gitu aja?
Ya kan, Mel?
Kita butuh bukti.
Sekarang tuh Boy lagi ngebuktiin ke kita semua.
Lagi ngelurusin nih ke Angel tentang hubungan mereka berdua kayak gimana.
Kalau misalkan si Boy itu cuma anggap Angel itu sebagai temen.
Gak lebih kok.
Jadi waktu Boy lagi ngelurusin masalah ini sama Angel.
Mendingan dia rekam.
Kalau enggak, dia ngomongin depan-depan kita deh.
Atau enggak juga kita ngumpet waktu dia ngomong.
Pokoknya ngomongnya harus depan kita.
Harus kita denger langsung.
Yaudah, gue telepon Boy ya.
Kok jadi kayak gitu sih, Ray?
Ya, teman-teman gue butuh gue sih, Boy. Ini gimana sih?
Mereka tuh nggak percaya kalau misalkan nggak ada buktinya.
Mereka tuh harus denger sendiri atau nggak lihat sendiri lah.
Kalau misalnya gue pakai cara kayak gitu, itu sama aja gue mempermalukan Angel di depan banyak orang.
Di depan kalian semua.
Tapi kalau nggak gitu gimana kita mau percaya, Boy?
Kita tuh butuh bukti.
Kalau enggaknya, seenggaknya kita lihat sendiri lah.
Apa gimana kek?
Biar anak-anak nih percaya.
Ya.
Yaudah gini aja deh, Ray.
Terserah kalian mau percaya sama gue atau enggak.
Yang pasti gue tuh gak pacaran sama Angel.
Handphone gue beneran dibajak sama orang lain.
Yaudah deh.
Kalian semua udah denger kan?
Nima penjelasan Boy.
Ah, itu mah bisa aja akal-akalannya si Boy.
Ya, tapi Boy ada benernya juga, Mel.
Boy itu cowok baik, perasaannya halus, dan dia gak mau bikin orang lain malu.
Reva, lo jangan terlalu percaya sama Boy ya.
Jangan percaya sebelum ada buktinya, oke?
Ya, tapi gimana ya, Mel?
Gue lagi ada perlu nih sama Boy.
Perlu? Emang lo mau ngapain sama dia? Perlu apaan?
Ya, jadi gini.
Waktu itu kan gue lagi jalan, terus gue liat ada orang yang pakai motor cross gue yang dulu.
Yang waktu itu gue kecelakaan terus motorcrossnya masuk ke jurang.
Nah, waktu itu gue samperin dia dan gue minta dia buat balikin dong motor gue.
Tapi dia nggak percaya.
Dia tetap minta harus ada saksi bahwa emang bener kalau itu tuh motor gue.
Dan waktu itu kan yang ngeliat kejadian motornya jatuh ke jurang cuma Boy.
Ini tuh udah saatnya, Re, lo sama Boy tuh baikan.
Kita aja yang jadi saksinya daripada si Boy.
Bukan motor orang lain. Pokoknya nggak usah Boy.
Aduh Mel, kalau kayak gitu tuh gak mungkin.
Nanti nih kalau misalnya lo datang ke sana terus ngaku-ngaku jadi saksinya.
Terus tiba-tiba lo ditanya-tanya tentang motorcrossnya, lo ngerti emangnya?
Nanti malahan kalau kita ketahuan bohong, kita yang malu.
Udahlah, lo minta tolong aja sama Boy.
Lagian kalian kenapa sih gak percaya banget sama Boy?
Kepo banget sih sama si Boy.
Lagian buat apa sih kita benci sama orang?
Kalian juga gak mau kan kalau dibenci sama orang-orang?
Dinasehatin tuh sama pembalap nasional kita.
Ya, kita belajar buat jadi orang yang positive thinking aja lah.
Belum dateng kali.
Mana tuh anaknya?
Gue bawain kue ini buat lo. Mau gak?
Aduh, sorry Angel, gak usah.
Ya udah ngomong aja.
Mendingan kita ngomong di luar aja.
Yaudah gue taruh dulu kali ya.
Gue taruh tas dulu.
Boy, kok diam aja? Katanya lo mau ngomong.
Iya sih, gue pengen ngomong sesuatu sama lo.
Cuman gue gak tahu harus mulai dari mana.
Kenapa? Langsung ke poinnya aja kali.
Mungkin lo pernah nanya ke gue soal.
SMS yang gue kirim ke lo.
Sebenarnya itu bukan gue yang SMS.
Ya mungkin aja handphone gue dibajak sama orang.
Dan kirim SMS itu ke lo.
Dan mengenai hubungan kita.
Gue gak ada maksud apa-apa buat mainin perasaan lo.
Tapi emang dari awal gue tuh.
Ah.

Kita cuma batas sebagai sahabat aja.
Nggak lebih dari itu.
Gue emang bukan pacar lo.
Ada apa sih?
Tadi kan keluarnya bareng sama elu.
Terus dia belum balik lagi ke kelas.
Ya gini loh, Yan, tadi gue.
Gue udah jelasin sama dia.
Kalau bukan gue yang SMS.
Bilang sayang lah sama dia, apalah.
Gue jelasin aja sama dia kalau handphone gue dibajak sama orang lain.
Gue udah bilang sama dia kalau gue tuh cuma batas temenan aja.
Gak lebih dari itu.
Ya bagus lah.
Jadi kan semuanya jelas.
Maksud lo, lo gak mau jadi pacarnya Angel?
Gue tuh bukan tipe cowok yang asal pacaran sama cewek lain.
Dan kalau misalnya gue suka sama cewek itu.
Gue bakal kejar dia.
Dan pacarin dia.
Ini semua cuma salah paham.
Jadi Angel mikir kalau Boy suka sama Angel.
Itu dia penyebabnya.
Kalau sampai gue nemuin orang yang bener-bener ngebajak handphone Boy.
Bejek-bejek tuh orang.